Dari ajang bulu tangkis, Indonesia kembali menoreh catatan gemilang dalam Thailand Terbuka Grand Prix Gold 2019.
Kedua pasangan ganda Indonesia, Greysia Polii, Apriyani Rahayu dan juga Berry Angriawan Hardianto berhasil untuk meraih medali emas.
Ganda putra dan ganda putri Indonesia berhasil mencatatkan kemenangan dalam partai final Thailand Terbuka 2017.
Pada laga final, pasangan ganda putra Indonesia Berry Angriawan dan Hardianto berhasil mengalahkan pasangan Jerman Rafael Beck dan Peter Kreisberg.
beri hardianto menutup pertarungan dengan skor dua puluh satu enam belas dua puluh satu enam belas
Gelar juara ini menjadi koleksi kedua Berry Hardianto sejak dipasangkan.
Sebelumnya mereka menjadi jawara pada turnamen Malaysia Terbuka.
Sedangkan dalam nomor ganda putri, Greysia Polii dan Apriyani Rahayu berhasil mengalahkan wakil tuan rumah.
Chayanit Khalatchalam dan Pataimas Muenwong.
grecia dan apriyani menang dengan skor dua puluh satu dua belas dua puluh satu dua belas
Hanya membutuhkan waktu 45 menit, Greysia dan Apriani berhasil memastikan kemenangan atas pasangan ganda Thailand tersebut.